Akan membuat Mahkamah Konstitusi mengesampingkan.
Amicus curiae yang disampaikan Ibu Megawati.
Ada dua hal yang menurut saya akan membuat Mahkamah Konstitusi.
Mengesampingkan amicus curiae yang disampaikan Ibu Megawati Soekarnoputri.
Yang pertama, ya, syarat utama formil pengajuan amicus curiae adalah
Dari pihak yang tidak memiliki keterkaitan atau kepentingan hukum.
Secara langsung maupun tidak langsung.
Ibu Mega adalah Ketua Umum PDI Perjuangan.
Partai pendukung paslon 3.
Yang merupakan entitas ya dari paslon tersebut.
Sehingga tidak memiliki legal standing untuk mengajukan amicus curiae.
Yang kedua, secara substansi apa yang disampaikan Ibu Mega.
Mengenai misalnya dugaan kecurangan terstruktur, sistematis, dan masif.
Kemudian penyalahgunaan kekuasaan presiden untuk pemenangan paslon 2.
Sudah disampaikan dan sudah tidak terbukti di Mahkamah Konstitusi.
Kalau kita lihat jalannya proses persidangan.
Tuduhan-tuduhan tersebut semuanya mentah ya, dan tidak ada bukti-bukti yang menguatkan sama sekali.
Sehingga wajar ya, kami yakin hakim-hakim Mahkamah Konstitusi.
Mengesampingkan amicus curiae tersebut dan menolak permohonan paslon 1 dan 3.